Sejumlah warga ini harus menyapu jalan raya di depan terminal bus pusat kota.
Setelah terjaring razia masker yang digelar Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Situbondo Senin siang.
Mereka harus membersihkan sampah yang berserak di jalan setelah kedapatan tidak memakai masker saat hendak menuju ke pasar Mimbaan.
Mereka juga harus menerima sanksi membaca sholawat nariyah untuk mengganti denda 50.000 yang seharusnya dibayarkan.
Sejumlah pegawai pemerintah Kabupaten Situbondo dan seorang pegawai honorer juga turut terjaring razia masker saat berada di luar kantor.
Sejumlah remaja yang tidak bermasker juga diberi sanksi untuk menyanyikan Indonesia Raya.
Mereka pun banyak yang tidak hafal hingga harus diulang beberapa kali agar terhindar dari sanksi denda.
Untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19, sejak sepekan terakhir pemerintah Situbondo mengeluarkan perda tentang kewajiban bermasker dan menjaga jarak di
Mereka yang melanggar pun wajib membayar denda berkisar Rp50.000 hingga Rp100.000. Namun dalam bulan September ini, seluruh warga yang terjaring pun kini masih menjalani
Sanksi administratif dengan mendapat surat pelanggaran untuk disita KTP-nya. Itu menindaklanjuti peraturan Bupati nomor 45 tahun 2020 tentang penerapan disiplin dan penegakan hukum dengan adanya COVID-19 ini. Yang jelas tidak bisa diremehkan memang COVID-19.
Sudah banyak kejadian yang sudah meninggal.
Hasilnya seperti apa? Sanksi untuk pertama ini Pak Bupati menghendaki sanksi administratif.
Di antaranya dia suruh baca sholawat.
Atau baca mengucapkan Pancasila dan apa itu suruh nyapu.
Kasus COVID-19 di Kabupaten Situbondo masih terus mengalami peningkatan.
Sampai tanggal 6 September 2020, kasus positif di Kabupaten Situbondo mencapai 354 orang.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.